Kamu di UGD.
Tadi kamu pingsan, aku bawa kamu ke sini.
Udah, kamu jangan bergerak dulu ya.
Tadi dokter bilang kamu harus istirahat di sini.
Kamu sudah bangun?
Kamu itu masih harus istirahat.
Jangan bangun-bangun dulu.
Kamu bisa tiba-tiba ada di sini?
Aku mau bikinin kamu bubur.
Aku tahu yang namanya orang sakit itu.
Makannya suka nggak enak.
Kamu udah baik dan perhatian sama saya.
Gak ada yang ngerawat kamu.
Dimakan buburnya keburu dingin kan.
aku siapin ya
Kamu inget aja.
Resep dari dokter itu?
Sini, biar aku bantu kamu tebusin.
Selama Clara ada di tempat omanya.
Biar aku yang ngurusin kamu.
Jadi kamu nggak perlu sungkan-sungkan.
Itu juga kalau.
Kalau nggak apa-apa buat kamu.
Aku cuma mau bantu aja kok.
Kamu boleh benci sama aku.
Aku punya belas kasih sama kamu.
Walaupun dulu kamu pernah mengkhianati aku.
Oh, oh ya.
Biar aku yang tebusin ya.
aku mau pergi
Pak.
Roy mulai percaya sama aku.
Jadi aku bisa dengan mudah menukar obat-obatannya Roy.
Tadi kamu pingsan.
aku ada dimana
Kapan kamu percaya sama aku, Mona?
Aku tahu kamu akan datangin aku, Mona.
Karena aku tahu kamu ibu yang baik. Ya kan?
Jadi kamu gak mungkin ninggalin bayi kamu.
Namanya Arshila bukan bayi.
Bagus namanya.
Kalau sampai kamu macam-macam sama Arshila.
Kamu akan terima bayarannya sama aku.
Kamu dengerin aku ya.
Kalau berpikir aku akan sakitin Arsila.
Itu semua tergantung kamu.
Karena aku harus selamatkan anak kita.
Udah deh, mendingan anak ini masukin aja di kamarnya.
Ini anak nangis terus gara-gara dengerin Lady teriak-teriak.
Udah, masukin kamar sekarang.
Kamu bisa diam gak sih?
Jangan coba-coba kamu keluar dari kamar ini.
Kenapa Mama kurung aku di sini?
Salah aku tuh apa?
Pokoknya kamu harus ada di tempat ini.
Sampai Mama kasih kabar.
Jangan coba berani-berani ya sama Mama.
Kalau enggak, Mama ikat kamu sekalian.
Bagaimana kamu bisa kenal sama dia?
Aku kenal sama dia dan.
Tahu dia di Singapura.
Makanya aku kaget sekarang kalau dia ketemu di sini sama aku.
Mama tahu ya hubungan aku sama Om Lemos.
Ngurung aku di sini.
Supaya aku gak ketemu sama Om Lemos.
Jangan sampai orang-orang tahu.
Ada Mona yang asli di sini.
Karena rencana aku bisa kacau.
Mau cegat.